Sementara itu Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo berziarah ke makam Abdurrahman Wahid alias Gus Dur.
Di komplek pemakaman Pondok Pesantren Tebu Ireng, Jombang, Jawa Timur.
Ganjar beralasan safari Ramadan tersebut dilakukan untuk mengisi waktu liburan.
Tidak ada agenda khusus maupun politik.
Beliau itu membuat saya sebagai anak muda itu seneng gitu.
Karena apa? Memberikan ruang demokrasi ya.
Dan semua ditanggapi itu dengan enteng.
Padahal itu serius sekali makna-makna di dalamnya.
Sebelum berziarah, Ganjar sempat menggelar pertemuan dengan pengasuh pesantren Tebu Ireng di dalam Kasupuhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.